Masa kampanye Pilkada DKI Jakarta semakin dekat.
Tiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Mulai merancang strategi pemenangan.
Menggunakan artis sebagai juru kampanye dalam Pilkada DKI tahun depan.
Menjadi salah satu amunisi untuk mendulang suara.
Artis Sophia Latjuba dipilih menjadi salah satu juru bicara.
Tim pemenangan pasangan bakal calon gubernur DKI Jakarta.
Basuki Cahayapurnama, Jarod Saiful Hidayat.
Mengisyaratkan sejumlah nama artis.
Mulai dari Arzeti Bilbina hingga istri Agus Harimurti, Anissa Pohan.
Sebagai juru bicara tim pemenangan.
Sementara pasangan Anies Baswedan Sandiaga Uno salah satunya.
Memilih sosok stand up komedian Panji.
Sebagai juru bicara pemenangan pasangan.
Yang didukung Gerindra dan Partai Keadilan Sejahtera.
Saya pikir enggak terlalu juga ya.
Karena kan kita sekarang juga.
Masyarakat sudah mulai agak.
Apa ya, dibilang udah pintar lah.
Kita lebih kepada ke programnya.
Ya, efektif juga sih.
Karena kan mereka udah tenar.
Tapi sih lebih ke sosoknya sama kerjanya kayaknya.
Hasil kerja nyatanya gitu.
Jadi banyak penggemar mereka yang akan ikut artis tersebut.
Efektivitas artis sebagai pendulang suara pasangan bakal calon.
Sangat bergantung pada reputasi dan basis masa artisnya sendiri.
Salah memilih figur.
Malah berpotensi menjadi blunder untuk pasangan calon.
Korelasinya apakah positif terhadap katakan dukungan.
Atau kemenangan calon itu.
Menurut saya sangat tipis sebetulnya.
Kecuali gitu ya.
Vote getter yang digunakan tadi itu.
Yang dipilih tadi itu.
Adalah sekedar bukan sekedar artis.
Tapi katakan untuk di level
Grassroots itu tidak hanya mengentertain gitu ya.
Tapi yang bersangkutan juga mampu mensugesti.
Meyakinkan pada pendukung-pendukung ini.
Masa kampanye calon gubernur DKI Jakarta.
Akan dimulai pada akhir Oktober 2016.
Hingga awal Februari 2017 mendatang.
Mahardika Utama, Jakarta.